Target ini mungkin tidak terlalu muluk-muluk.
Sebab pada tingkat Asia, pecatur NPC ini mampu memperoleh 11 medali emas.
Dan target 12 medali emas pada ASEAN Para Games 2022 di Solo.
Bukan mustahil akan didapat.
Maksum Firdaus, salah satu atlet catur di latihannya Kamis siang mengatakan,
Sejauh ini, kesiapan para atlet telah maksimal, tinggal menunggu waktu pelaksanaan saja.
Meskipun target 12 medali emas dirasa mampu diraih.
Ia dan 17 atlet catur lainnya tetap berlatih setiap hari untuk mengasah kemampuan mereka.
Targetkan 12 emas. Jadi kalau untuk peluang sepertinya bisa ya.
Karena itu tingkat ASEAN. Sedangkan waktu tingkat Asia aja.
2018 kemarin kita 11 emas itu dengan Asengan itu memang.
Filipina ya dari dulu ya. Kalau kemudian juga Vietnam tuh.
Indonesia sendiri dari cabang catur telah menyiapkan 18 atlet yang terdiri 9 putra dan 9 putri.
Mereka akan bertanding pada nomor tunadaksa, tunanetra B1, dan tunanetra B2.
Pada APG di Solo nanti akan mempertandingkan 36 nomor baik putra maupun putri.
Dan ada tambahan dua nomor baru yang dipertandingkan.
Firdaus menilai lawan berat pecatur putra pada APG 2020 dari Filipina.
Sedangkan di bagian putri dari Vietnam.
Sejak 2011 hingga sekarang, Indonesia selalu juara umum di cabang catur.
Pada PG 2017 di Malaysia, Indonesia berhasil merebut 14 medali emas dari 24 nomor yang dipertandingkan.
Indonesia kemudian menjadi tuan rumah pada ASEAN Para Games 2018.
Dan berhasil merebut 11 emas sekaligus menjadi juara umum.
Peluang pecatur Indonesia untuk meraih emas pada nomor tunadaksa putra.
Yakni Maksum Firdaus, Tirto,
Dan Bayu Ekoanto.
Sedangkan bagian putri ada Nasib Farta Simanja.
Roslinda Manurung, dan Yuni.
Pecatur Indonesia yakni Karsidi.
Sedangkan bagian putri yakni Wilma Sinaga.
Tita Puspita, dan Justina Halawa.
Pada nomor tunanetra B2 Putra Pecatur Indonesia,
Yang berpeluang merebut emas adalah Gayu Satrio.
Sedangkan bagian putri.
Wijayanti Putri, Mira Jatmika, dan Hairunisa. Kau mau tahu aja mau kena apa.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.